Lalu tidak lama setelah duduk si korban dengan Hani, dan tentunya setelah terjadi pergeseran kopi dari tempat awal semula ke tengah.
Di mana tempatnya Mirna duduk, itu tidak lama kopi itu setelah diteguk lewat sedotan, itu langsung kibas-kibas tangannya.
Menandakan, barangkali saudara juga dapat nanti menjelaskan kepada kami, tetapi keterangan Hani mengatakan kok tidak enak banget nih kopi.
Bau, panas, karena dia coba cicip. Nah kan begitu.
Nah, pertanyaan, sudah dapatkah dipastikan menurut ahli telah ada di sini rencana terdakwa?
Terkait adanya dugaan berencana memasukkan sianida di kopi Mirna.
Balik lagi, informasinya masih belum full. Jadi kita sebagai ahli data dari tadi itu kita kumpulkan semuanya.
Kita masukkan, kita teliti lagi semuanya sehingga dibuat satu kesimpulan.
Jadi data dari yang mulia tadi.
Itu masih sebagian data untuk kita simpulkan sebagai planned behavior.
Jadi kita harus lihat komprehensif dari berbagai sudut.
Ini kan ini data yang sedang kita tahu. Saudara tadi kan katakan.
Kalau dia mungkin datang lebih awal, mungkin satu hari sebelumnya.
Itu terlalu jauh.
Kita coba cari kepada baru hari itu juga, hanya lebih awal dari pertemuan.
Kalau dikatakan itu masih harus dicari lagi.
Inilah dari kelompok cerita.
Saya tadi, bahagian yang bisa saudara analisa, apakah itu sudah termasuk salah satu rencana atau dugaan rencana?
Saya tidak bisa menjawab.
Tidak bisa menjawab.
Ya, karena kalau dari teori tadi yang mulia, teori tadi kita tidak saat itu saja.
Jadi perilaku perilaku.
Saudara tidak bisa menjawab.
Ya, saya kira panitera pengganti tolong dicatat itu ya.